Ya, dan selanjutnya kita menyapa Cheryl Marella yang akan membawakan berita terbaru dari dunia olahraga. Silakan, Cheryl.
Oke, Lady dan juga Alfian, dari dunia olahraga, peraih medali emas bulu tangkis di Olimpiade Rio, Liliana Natsir, pulang kampung dan disambut meriah oleh ribuan warga Manado.
Penyambutan meriah Liliana Natsir berlangsung sejak di Bandara Samratulangi di Jalan Raya Utama dari bandara menuju Kota Manado hingga ke kantor gubernur dan kantor wali kota Manado.
Sepanjang jalan, Liliana dielu-elukan ribuan warga Manado.
Sebagai apresiasi pemerintah setempat, Liliana mendapatkan hadiah rumah di kompleks Gria Maleosan Indah.
Liliana sendiri berencana akan segera menggantung raket dan alih profesi menjadi pebisnis.
Kepada para penggemarnya, Liliana memberikan motivasi agar terus giat berlatih, terutama kepada atlet-atlet muda Sulawesi Utara.
Disiplin dan harus punya motivasi yang kuat supaya di pertandingan nanti bisa kasih yang terbaik buat Manado dan.